Beberapa waktu lalu Komando Operasi 1 TNI Angkatan Udara menggelar latihan tempur di Pangkal Pinang, Bangka Belitung dengan sandi Operasi Jalak Sakti.
Ya, sebanyak 11 pesawat tempur, 6 buah pesawat angkut serta 4 helikopter dikerahkan dalam latihan ini.
Sebuah rudal diluncurkan untuk menembak drone.
Dalam latihan tempur kali ini, TNI Angkatan Udara mengerahkan 11 pesawat tempur yang terdiri dari 4 buah pesawat F-16 dan 7 buah pesawat Hawk 200.
Dalam latihan perang ini juga dilakukan berbagai macam skenario.
Skenario pertama adalah serangan udara strategis atau serangan udara langsung yang dilakukan oleh 11 pesawat tempur tersebut.
Satu persatu pesawat tempur itu melakukan pemboman dan semuanya tepat pada sasaran.
Usai melakukan serangan udara langsung, kemudian juga dilakukan skenario SAR tempur.
Di mana di dalam skenario ini disimulasikan ada seorang pilot yang pesawatnya tertembak jatuh dan harus ditolong oleh pasukan khas TNI Angkatan Udara.
Selanjutnya juga dilakukan skenario pertempuran di darat yang dilakukan oleh pasukan khas TNI Angkatan Udara.
yang diterjunkan oleh sebanyak empat buah pesawat angkut dari cn dua ratus tiga puluh lima dan dua buah pesawat angkut c satu ratus tiga puluh

Dalam skenario pertempuran darat ini disimulasikan pasukan khas TNI Angkatan Udara harus merebut pangkalan.

Sebanyak
Batalion dari pasukan TNI Angkatan Udara ini.
Akhirnya berhasil menguasai sasaran yang telah ditetapkan.
Dan sebagai pamungkasnya,
Angkatan Udara melakukan skenario pertahanan udara.
Dalam skenario ini disimulasikan bahwa pasukan TNI Angkatan Udara mendapatkan serangan udara dari sebuah pesawat yang disimulasikan oleh sebuah drone.
Dan drone ini harus ditembak jatuh oleh pasukan khas TNI Angkatan Udara.
Dengan menggunakan rudal darat ke udara Kiwi.
Tiga buatan Cina.
Di sini saya sudah melihat.
Sudah betul timingnya.
Yang masih ada yang lambat.
Ada yang kurang cepat.
Atau segala macam. Ya.
Nah, ini akan dievaluasi.
Disatukan dengan Koopsau 2.
Sehingga akan dilaksanakan.
Dengan lebih cepat.
Sesuai dengan time-nya masing-masing.
Latihan Jalak Sakti ini.
Merupakan salah satu rangkaian.
Dari latihan yang dilakukan oleh
TNI Angkatan Udara. Dan puncaknya nanti
TNI Angkatan Udara akan melakukan
Latihan terpadu antara
Komando Operasi 1 dan Komando Operasi 2.
Yang dengan sandi Angkasa Yuda.
Yang akan dilakukan nanti pada bulan September.